Lihat adalah apakah kemudian KPK ya sebagai sebuah lembaga penegak hukum.
Itu punya kewenangan tidak sih untuk melakukan penindakan?
Dalam kasus korupsi terhadap katakanlah orang yang bukan sipil.
Tapi militer aktif. Ya.
Hemat saya KPK tetap punya kewenangan untuk melakukan penindakan.
Karena di pasal 42 Undang-Undang KPK itu sudah jelas dinyatakan.
Bahwa KPK ya mengkoordinasikan ya dan mengendalikan penyelidikan, penyidikan.
Dan penuntutan tentu dalam kasus korupsi yang melibatkan ya.
Seseorang yang tunduk pada peradilan yang lain.
Yakni dalam hal ini peradilan militer.
Sekarang terkait dengan permintaan maafnya.
Kalau permintaan maaf itu dikaitkan dengan tidak adanya kewenangan KPK.
Untuk melakukan OTT, maka permintaan maaf itu hemat saya menjadi keliru.
Tetapi kalau permintaan maaf itu dikaitkan karena misalnya koordinasinya,
Ya, saya masih bisa memahami itu.